Sepak bola Persebaya atau Bonek yang sedianya akan menghadiri acara Kongres PSSI di Bandung tewas.
Mereka tewas setelah menggelar pesta minuman keras oplosan di Subang, Jawa Barat.
Setelah sempat dirawat, Nazif yang berusia 18 tahun, warga kampung Wedoropepe, Sidoarjo, akhirnya meninggal.
Nazif sempat kritis dan tak sadarkan diri ketika dibawa ke RSUD Subang.
Kini total korban tewas akibat minuman keras oplosan menjadi 4 orang.
Korban yang merupakan supporter Persebaya atau Bonek tersebut.
Hendak pergi ke Bandung menggunakan sepeda motor dari Sidoarjo untuk ikut mengawal Kongres PSSI.
Namun ketika singgah di Subang, mereka menggelar pesta minuman keras.
Akibatnya 4 orang tewas dan 3 korban dirawat.
Keempat korban tewas adalah Brian Adam Firdaus, 17 tahun.
Rudi 23 tahun, Hasrul Alfoka 22 tahun.
Adapun korban yang dirawat adalah Anton, Adot alias Aditya, dan Wawan.
Semua korban warga Kecamatan Waru, Kabupaten Sidoarjo.
Kondisinya sedang ada yang beberapa yang memang agak kritis.
Tapi sudah dalam penanganan dari kedokteran.
Juga dari Rumah Sakit Ciaring.
Juga kami dari Urkes Polres Subang juga.
Kemungkinan besar keracunan, kemungkinan besar.
Tapi harus tetap diselidiki lebih lanjut.
Karena itu kan kewenangan nanti dengan.
Rekan kami dari Satreskrim.
Hingga kini korban tewas dan yang dirawat masih berada di RSUD Subang.
Sementara itu pihak kepolisian masih terus melakukan penyelidikan.
Atas kasus keracunan minuman keras oplosan ini.
Dian Firmansyah, Subang.
Sebelumnya, ketujuh bonek langsung tumbang setelah menenggak minuman keras oplosan.
Tiga orang langsung tewas, sementara empat lainnya dibawa ke RSUD.

Tiga supporter Persebaya atau Bonek terbaring kaku.
Di ruang jenazah RSUD Cireng, Subang, Jawa Barat.
Ketiganya tewas setelah menggelar pesta minuman keras.
Saat hendak pergi ke Bandung untuk mengawal Kongres PSSI.
Mereka adalah warga Sidoarjo, Jawa Timur.
Menurut anggota kepolisian Resor Subang,
Semua korban diduga keracunan.
Namun pihaknya masih akan memeriksa lebih lanjut.
Kemungkinan besar keracunan, kemungkinan besar.
Tapi harus tetap diselidiki lebih lanjut.
Karena itu kan kewenangan nanti dengan.
Jumlah korban sementara yang dirawat di sini.
Ada 4 orang yang keadaannya kritis.
Dan yang meninggal dunia.
Tiga orang di kamar jenazah.
Adapun salah seorang korban yang kondisinya telah membaik mengakui.
Awalnya bersama 23 temannya.
Ia hendak pergi ke Bandung melalui jalur Pantura.
Mereka lantas singgah di Pantura Compreng, Subang.
Disambut supporter Persib Bandung.
Di perjalanan, mereka kemudian mengadakan pesta minuman keras.
Yang disediakan rekan mereka di Pantura.
Emang mampir dulu atau gimana?
Ya per malam lah.
Habis itu lanjutin.
Rencananya lanjutin ya.
Itu semuanya malam itu minum-minum bareng-bareng.
Itu campur apa aja sih, Mas?
Setelah menenggak minuman keras oplosan.
Tujuh orang langsung tumbang.
Bahkan tiga di antaranya tewas.
Sedangkan 3 korban tewas berada di ruang jenazah.
Arif Hifzul, CNN Indonesia.